Bordir Tasik. Ya udah deh, Mak. Kalau gitu ojak siap-siap dulu.
Tadi dulu mau ke mana? Ke Tasiknya besok pagi aja, sekarang udah kesiangan. Emangnya di dapur kagak ada yang
Kalau ada, kenapa abang lo kasih telur ceplok? Emang
Lu kagak masak? Enggak, Bang. Tati nggak sempet, kan bangunnya barengan sama abang. Emang ngapain bawa-bawa mukena? Ini mukena mah udah setahun. Belum diganti. Mama mau beli mukena.
Mukena yang baru. Iya. Ya udah beli aja, Mak. Uang Mak kan banyak di bank. Enak juga ya.
Kalau tiap hari makan gado-gado gratis buatan mama.
Kalau Bobby sih bosen, Pak, makan gado-gado terus.
Lagian, kalau kebanyakan makan kacang.
Muka Bobby bisa jerawatan.
Makan gado-gadonya sekali-sekali aja.
Mama juga bosen.
Kalau tiap hari sarapan gado-gado terus.
Kalau kata ustazah di pengajian.
Buat sholat kagak penting yang bagus.
Yang penting bersih.
Ini kan masih bagus, Mak.
Tapi emak pengen banget punya mukena kayak punya ustazah.
Mukenah bordir dari Tasik.
Emang kalau mukenanya bukan mukena bordir dari Tasik,
Sholatnya kurang afdol ya, Mak?

Belajar yang serius.
Biar nanti lulus sekolah dapat nilai bagus.
Kalau bagus kan kamu kuliah nanti dapat beasiswa.
Hati-hati di jalan.
Terus pulang sekolah langsung pulang loh.
Jambulnya agak turun.
Emak udah nanya nanya sama ustazah.
Katanya kalau dari Jakarta ke Tasik.
Emak mau ke Tasik beli mukenanya.
Mak kan kagak bisa naik bis jauh jauh.
Bang Ojak aja mah yang ke Tasik.
Bang Ojak suka kok kena angin.
Bang Ojak pasti mau, Mak. Ya kan, Bang?
Ya udah, bagus kalau begitu.
Nggih, Surti bikinin.
Tapi Babe tolongin Surti ya.
Iya, gua liatin.
Beli gado-gado. Bentar ya.
Mantu.
Yang kalau abang mesti ke Tasik, berarti abang seharian kagak ngojek dong.
Gak apa-apa, Bang, sesekali nyenengin hati emak.
Duit 500.000. Itu udah termasuk ongkos pulang sama pergi.
Emang cukup, Mak, segini?
Emak udah nanya juga berapa harga mukena bordir Tasik.
Yaudah deh, Mak. Kalau gitu ojak siap-siap dulu langsung berangkat ke Tasik.
Eh, tadi dulu mau ke mana? Ke Tasiknya besok pagi aja, sekarang udah kesiangan.
Emak ngasih duit ini sekarang, biar besok subuh lo bisa langsung berangkat ke terminal.
Bang, jangan lupa ya oleh-olehnya dari Tasik buat Tati.
Kang Tisna, mau beli gado-gado, Kang?
Ya mbak, bikinin dua bungkus ya. Pedesnya sedang aja.
Ini Pak, gado-gadonya.
Tis, Mbak Surti lagi nggak dagang ya?
Dagang, Pak. Ini kan belinya di sana.
Emangnya kenapa? Rasanya beda ya?
Bukan. Bapak pikir karena kamu lama belinya di tempat yang jauh.

Mas Pur, mau beli koran?
Ada berita politik dan ekonomi lagi hangat nih.
Tersangka korupsi tertangkap basah saat pesta narkoba.
Dan hakim memutuskan hukuman berlapis.
Nah, kalau enggak ini nih.
Penyanyi dangdut ketahuan selingkuh, suami tuntut cerai.
Gue lagi nggak mau beli koran, Mot.
Lu pergi jauh-jauh sono.
Beli koran dulu.
Gue lagi gak mau beli koran, Mot.
Mendingan lu pergi jauh-jauh, Mot.
Gado-gadonya enak ya, Tis.
Nggak seperti yang biasa kita beli.
Coba kalau Iyo bisa jualan kayak Mbak Surti ya.
Masa iyo yang jualan gado-gado, Pak?
Kan udah ada Mbak Surti yang jualan gado-gado.
Nanti kalau Iyo jualan gado-gado, Mbak Surti merasa disaingin.
Maksud Bapak, iyo jualannya yang lain.
Maksudnya supaya bisa ngebantu kamu juga, Tis.
Nanti Entis bicarain sama Iyo kalau Iyo udah balik lagi ke sini.
Mas Pur, antar saya ke depan dong.
Ya, gimana sih?
Udah, Bapak aja yang beresinnya.
Sudah, kamu berangkat aja.
Ya tuh, Pak.
Entis jalan dulu ya.
Masya Allah, Pak.
Kalau sendawa teh ditutup atuh mulutnya.
Kan Bapak juga yang bilang.
Tis, kalau sendawa teh mulutnya ditutup atuh.
Maaf atuh Tis, Bapak lupa nutupnya.